Halaman muka telkomsel.com dibajak dan diganti dengan cacian.
Agar operator plat merah itu menurunkan harga tarif internet.
Selain meminta tarif internet diturunkan.
Protes juga mengecam banyaknya paket internet yang diberikan Telkomsel.
Untuk layanan streaming, baik untuk streaming film maupun musik.
Dari pantauan CNN Indonesia.
Cuitan pertama yang melaporkan aksi pembajakan ini terpantau di lini masa Twitter.
Sekitar pukul 6 pagi.
Beberapa netizen juga melaporkan hal ini ke layanan pelanggan Telkomsel.
Sebelum pukul 7 pagi, situs Telkomsel tidak lagi bisa diakses.
Peretasan situs Telkomsel turut mendapat reaksi para netizen.
Netizen banyak yang mengomentari permintaan menurunkan harga kuota internet.
Dari provider yang bersangkutan.
Kita lihat bersama sejumlah cuitan netizen berikut ini.
Kita lihat seperti apa ya.
Dan sudah hadir di sebelah saya saat ini, siapakah yang ini?
Oke, ini dari akun Evi Andriani yang mengatakan.
Saya pelanggan setia Telkomsel.
Tapi apa yang disampaikan hacker tersebut menurutnya betul sekali.
Saya tidak butuh yang namanya hook, kemudian juga view dan semacamnya.
Lalu saya punya lagi ini dia ya.
Yang kedua kita lihat bersama dari Fani Pujirahmi.
Juga mencuitkan juga hal yang serupa.
Dear Telkomsel, kami tidak perlu permintaan maaf karena website Telkomsel dihack.
Dengarkanlah pesan dari peretas.
Oke, harus didengar tampaknya ya.
Saya punya lagi selanjutnya.
Yang paling terakhir nih paling bawah.
Kita lihat bersama dari akun Itsar Alkanza.
Yang mencuit, saya tidak paham apa yang dilakukan hacker.
Kalau memang tidak sepakat, tidak usah menggunakan Telkomsel.
Jadi beragam kami hadirkan untuk Anda. Ini adalah.
Respon netizen terhadap website Telkomsel yang retas hari ini.
Sejak pagi hari, Telkomsel menjadi pembicaraan ataupun juga topik perbincangan.
Situs resmi perusahaan provider terbesar.
Sekaligus penguasa pasar Indonesia ini diretas hacker.
Peretasan ini juga berketepatan baru sepekan.
Telkomsel merombak besar susunan direksi dengan membajak quote unquote.
Tiga direksi BUMN lain di jajaran top level korporasi.
Dalam rapat umum pemegang saham tahunan.
Lantas setelah situs resmi dibajak, bagaimana keamanan server yang berisi mungkin data para pelanggan Telkomsel?
Benarkah pembajakan situs Telkomsel mewakili protes konsumen yang merasa dipalak hingga hacker bertindak?
Situs Telkomsel dibajak, kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan kini sudah hadir bersama kami.
Kami melalui sambungan telepon.
Bersama Irfan Nasrun, pengurus ISOC Internet Society dan juga anggota Desk Cyberspace Kemenko Polhukam.
Pak Irfan, halo, selamat sore Pak Irfan.
Selamat sore, Mbak.
Dan ternyata hari ini sudah saat ini ya, beberapa saat yang lalu kita cek ternyata website Telkomsel sudah bisa difungsikan.
Tapi bagaimana Anda memandang hacker yang membajak laman resmi, website resmi Telkomsel hari ini, Pak Irfan?
Sebenarnya apa namanya itu?
Hacker itu kalau bisa dibilang dia mau.
Mewakilin sebagian besar pelanggan Telkomsel kalau saya lihat di tweet-tweetnya ini kan. Jadi memang beberapa apa.
Beberapa pelanggan Telkomsel menganggap tarifnya mahal.
Ya, mereka kemudian hackernya mencoba melakukan hack terhadap website Telkomsel.
Baik, Pak Irfan, tapi ini bisnis provider, apalagi kita melihat bahwa Telkomsel merupakan penguasa pangsa pasar di Indonesia.
Kita lihat dia juga BTS-nya juga terbanyak.
Apakah ini tidak mengganggu trust ataupun kepercayaan terhadap Telkomsel?
Karena ketika website saja bisa diretas, bagaimana dengan server yang mengandung data-data kami para pelanggan Telkomsel misalnya?
Saya yakin Telkomsel akan memisahkan data-data pelanggan.
Jadi ini kan yang di hack ini kan yang terhubung ke internet.
Nanti untuk data-data pelanggan mereka, saya yakin Telkomsel sudah melindungi dengan firewall.
Terus terpisah dari jaringan internet.
Tapi apakah tidak ini menjadi sebuah refleksi begitu?
Karena kan bagi masyarakat awam mereka tidak terlalu spesifik memahami secara teknis ada pembedaan server.
Tapi ketika salah satu server saja bisa diretas, bagaimana dengan yang lain, dengan konfidensial yang harusnya dimiliki oleh para pelanggan Telkomsel, Pak Irfan?
Saya yakin apa namanya ini apa namanya status data kan ada tingkatannya.
Kalau data-data yang di Telkomsel sama data di perbankan, mungkin statusnya kan lebih tinggi yang di bank kan.
Karena itu menyangkut transaksi keuangan.
Nah, kalau di Telkomsel kan kalau diretas pun itu juga mungkin nggak terlampau apa dibandingkan untuk bank.
Tingkat datanya pun juga posisinya masih di bawah rata-rata bank.
Pak Irfan, Anda sangat dekat dengan Internet Society.
Bagaimana komunitas internet menanggapi diretasnya Telkomsel dengan pesan tertentu?
Jangan kasih harga mahal begitu untuk kuota internet.
Bagaimana yang berkembang di kalangan masyarakat yang sangat fokus di internet ini?
Di masyarakat sendiri kan untuk Telkomsel itu kan dia memang harganya relatif lebih tinggi dibandingkan operator lain.
Tapi dia apa namanya, Telkomsel punya coverage yang lebih luas dibandingkan operator lain.
Jadi ada nilai plus minusnya di sini gitu.
Pak Irfan, Anda juga dekat mungkin dengan beberapa rekan Anda mungkin juga merupakan hacker.
Meskipun mereka tidak selalu mengaku bahwa.
Tapi apakah memang menurut Anda ini semata-mata merupakan keisengan hacker?
Sehingga ingin memberikan dalam tanda petik pelajaran pada provider yang kemahalan.
Tapi atau Anda justru merasa ada sebuah rencana lain?
Karena telekomunikasi itu juga merupakan salah satu pilar kedaulatan negara sebenarnya perusahaan teknologi.
Apakah Anda melihat ini hanya keisengan hacker semata atau ada sebuah rencana besar dengan dihacknya website resmi Telkomsel?
Kalau saya lihat ini cuma keisengan hacker aja.
Karena dia apa namanya yang di hack cuma websitenya aja kan.
Dia nggak menyerang ke sistem yang lain.
Jadi Anda melihatnya sederhana.
Terima kasih Pak Irfan Nasrun, pengurus Internet Society telah bersama kami di CNN Indonesia Business.